Apakah Anda sedang mencari pekerjaan yang cocok atau Anda ingin mengetahui bagaimana bisa sukses dengan kelebihan yang Anda miliki?
Mungkin apakah Anda lebih cocok kerja di air atau di darat?
Hal-hal tersebut bisa diungkapkan melalui tulisan Anda dengan grafologi atau analisis tulisan tangan.
Koresponden CNN Indonesia, Victor Pangaribuan berbincang-bincang dengan salah satu grafolog dan berikut liputannya.
Grafologi adalah sebuah metode untuk melihat karakter seseorang melalui tulisan tangan.
Teknik analisis tulisan tangan ini hanya memerlukan alat bantu kertas dan alat tulis.
Grafologi diklaim bisa mendeteksi kebohongan dan mengungkap dalam bidang apakah kelebihan seseorang dapat dikembangkan.
Banyak sekali, terutama berkaitan dengan keyakinan seseorang tentang sesuatu, tentang orang lain, tentang pekerjaannya, tentang karirnya, tentang suasana dan sebagainya.
Itu kelihatan banget di dalam tulisan tangan seseorang.
Kemudian yang bisa dilihat yang lain adalah potensi diri dia.
Apa yang bisa dikembangkan dari seseorang ini.
Apa yang bisa dikembangkan dari saya sendiri.
Tulisan tangan setiap orang berbeda-beda dalam bentuk, ukuran, dan setiap goresan yang ditorehkan.
Tulisan bisa dianalisis berdasarkan banyak hal.
Di antaranya tingkat kemiringan tulisan, gaya menulis, jeda antar huruf dan kata, serta arah tulisan.
Mereka yang paham grafologi menganggap tulisan tangan sebagai sebuah kejujuran tanpa rekayasa.
Di mata seorang praktisi analisis tulisan tangan,
Pola-pola khas pada tulisan seseorang dapat menunjukkan apa saja faktor penghambat kesuksesannya.
Ini adalah tulisan saya.
Oke, banyak sekali yang kita bisa bahas di sini.
Baik hal-hal yang positif maupun hal-hal yang perlu diperbaiki dari diri Mas Victor.
Persis berada di atas huruf I-nya.
Persis di atas huruf I-nya.
Menunjukkan seseorang yang loyal pada sesuatu yang dia lihat baik.
Baik itu perusahaan.
Baik itu misalnya pasangan hidup dan sebagainya.
Saya suka penasaran.
Apakah saat ini saya cocok menjalani profesi saya sebagai jurnalis?
Anda harus ketemu orang.
Anda harus bercerita.
Anda harus menampilkan diri Anda.
Dan Anda harus teliti dengan pekerjaan Anda.
Pada dasarnya setiap orang bisa belajar melakukan analisis tulisan tangan.
Kemampuan membaca tulisan tangan ini juga bermanfaat bagi para orang tua yang ingin mengetahui bakat anak dan bagaimana mengembangkannya.
Victor Pangaribuan, Jakarta.